Seorang pria ditemukan tewas dikubur di dalam rumahnya di Desa Pataruman, Kecamatan Cihampelas, Kabupaten Bandung Barat.
Identitas korban diketahui bernama Didi Haryanto yang awalnya dilaporkan hilang pada 30 Maret 2025.
Setelah dilakukan penyelidikan, petugas memastikan korban dibunuh dan mayatnya ditemukan Selasa dini hari sudah dikubur di bagian dapur rumah korban oleh terduga pelaku.
Untuk mengetahui penyebab kematian korban, jenazah korban dievakuasi petugas kepolisian ke Rumah Sakit Sartika Asih Bandung untuk dilakukan otopsi.
Pelaku membunuh korban karena sakit hati. Upah kerja selama 2 hari senilai 300 ribu tidak dibayar korban.
Untuk motif sampai saat ini kita dari keterangan tersangka, sementara tersangka menagih uang kerja, ongkos kerja selama 2 hari, 300.000.
Terduga pelaku saat ini sudah dibawa ke Mapolres Cimahi untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara area TKP dipasang garis polisi.
Ahmad Fadlilah, Kompas TV, Kabupaten Bandung Barat,